Wah, pasti sehat dong ya dan bersemangat akhir pekan gitu loh.
Hingga lebih dari 10 tahun untuk mempelajari teknik pijat dan urut warisan orang tua.
Jadi kalau keputusan kita mau enjoy, pasti bisa enjoy.
Nah, ini sebenarnya sih yang mungkin menjadi mismatch antara ketidakpahaman masyarakat dengan kalau dari pihak lembaga jasa keuangannya.
Atau dibikin pemerintah tanpa melibatkan petani.